Suasana haru menyelimuti keluarga almarhum Brigadir Yosua dalam acara wisuda almarhum di Universitas Terbuka Tangerang Selatan hari ini.
Penerimaan ijazah diwakili oleh sang ayah Samuel Hutabarat.
Rektor Universitas Terbuka menyerahkan ijazah secara khusus kepada orang tua almarhum. Tangis tak terbendung saat Samuel Hutabarat menerima ijazah almarhum Brigadir.
Nopriansyah Yosua Hutabarat yang telah menyelesaikan masa studi sarjananya. Brigadir Yosua tercatat mengikuti unit program belajar jarak jauh Universitas Terbuka Jambi pada
Lulus pada April lalu setelah menyelesaikan masa studi selama 7 tahun karena kesibukan bertugas.
Almarhum lulus dari Fakultas Hukum Universitas Terbuka dengan IPK 3,28 yang masuk kriteria nilai sangat memuaskan.
UT mengapresiasi Yosua sebagai salah satu mahasiswa dengan IP sangat memuaskan.
Dengan memfasilitasi kehadiran kedua orang tua almarhum di UTCC pada Selasa ini.
Ayah Brigadir Yosua menyampaikan putranya bercita-cita menjadi perwira polisi.
Sehingga almarhum menempuh pendidikan sarjana dan berencana.
Mengikuti program pasca sarjana, hanya ajal lebih dulu menjemput.